Senang sekali saya Alfian Raharjo bisa kembali menjumpai Anda dalam segmen Morning Tips pagi hari ini.
Seperti kita ketahui bahwa saat ini hampir seluruh siswa sudah masuk sekolah.
Dan tentu saja ini menemukan masalah baru.
Tidak hanya masalah bagaimana kita mengajarkan anak terkait dengan protokol kesehatan.
Tapi kita juga ada masalah baru, yaitu bagaimana caranya menjaga pakaian anak-anak tetap putih, bersih.
Apalagi seragam sekolah sebagian besar pasti putih ya.
Nah, pasti kita nggak mau dong kalau setiap kali pulang sekolah anak kita bajunya kayak begini nih, kotor di bagian kerah.
Nah, ini sangat mengganggu.
Tentu saja saya akan memberikan tipsnya bagaimana membersihkan noda-noda yang ada di seragam putih.
Kali ini dalam segmen Morning Tips berikut ini.
Nah, bahan-bahan yang kita butuhkan adalah asam sitrat atau citrun acid.
Ini ya kita butuhkan.
Kemudian juga cairan pembersih piring atau sabun cuci piring yang cair.
Kemudian juga pemutih pakaian.
kemudian juga pemutih pakaian
Pemutih pakaian banyak sekali mereknya.
Kemudian sendok, kemudian sikat gigi, dan jangan lupa juga air panas.
Nah, pertama yang harus kita lakukan adalah kita ambil dulu pakaian yang kotor.
Ini kan aduh, padahal baru tadi pagi dipakai ini.
Ternyata kotorannya udah luar biasa ya.
Jadi kita ambil sedikit saja asam sitratnya.
Kita oleskan di bagian kerah yang kotor ini.
Pastikan Anda selalu menggunakan sarung tangan ya.
Karena mungkin beberapa bagian tangan kita ini akan ada yang sensitif begitu.
Baru kemudian kita beri air panas.
Air panas yang sudah mendidih.
Kita beri dikit-dikit air panasnya.
Di bagian noda yang kotor ini.
Nah, ini udah dikasih air panas.
Selanjutnya adalah kita ambil cairan.
Kita tuangkan lagi di atasnya.
Sambil terus kita ratakan.
Biasanya anak-anak ini kan noda-noda keringat ya.
Noda keringat, debu yang menempel karena mereka bermain-main.
Kadang-kadang juga ada noda-noda makanan semacam coklat, es krim, dan sebagainya.
Kemudian kita beri air panas lagi.
masukkan air panas
masukkan air panas
Hati-hati ya.
karena airnya mendidih
Kita diamkan selama kurang lebih 10 menit.
Agar cairannya ini bekerja secara maksimal.
Citrun acid maupun juga cairan pencuci piringnya.
Nah, sambil kita menunggu.
Selanjutnya kita siapkan bahan rendaman selanjutnya.
Ini kita gunakan air panas.
Air panas yang sudah mendidih tadi.
Kita tuangkan ke dalam baskom ini.
Terus kemudian masukkan juga citron acidnya lagi.
Terus kemudian kita masukkan cairan pembersih piringnya.
Dan yang terakhir adalah kita masukkan cairan pemutih pakaian.
masukkan air panas
masukkan air panas
Kita.
Aduk dengan rata.
Karena.
masukkan air panas
Pembersih.
Pencuci piring.
Kemudian pakaian yang tadinya sudah kita olesi dengan asam sitrat dan juga sabun pencuci piring tadi.
Kita masukkan ke dalam rendaman air ini.
Sambil jangan lupa.
Kita gosok-gosok perlahan.
Untuk menghilangkan noda.
Yang ada di kerah ini.
Jadi kita rendamnya jangan lama-lama juga ya.
Cukup biasanya 10 menit gitu.
Karena kalau terlalu lama.
Kita rendam cairan ini, pakaian ini, pakaian putih.
Di dalam cairan yang ada pembersih atau pemutih pakaiannya.
Itu nanti biasanya dia akan menjadi kuning.
Nah, itu akan menemukan masalah baru lagi.
Akan susah lagi nanti buat ngilanginnya.
Oke, jangan lupa nanti dibilas ya.
Dibilas dengan air bersih untuk menghilangkan noda.
Atau untuk membersihkan sisa-sisa sabun.
Dan juga larutan asam sitrat yang ada di pakaian ini.
Nah, sudah putih kan?
Beda banget dengan yang di awal tadi.
Ada kecoklatan-kecoklatan, sekarang jauh terlihat lebih putih.
Dan juga lebih bersih.